Lalu mengapa kasus penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan tidak terungkap sampai dengan hari ini?
Tersambung melalui telepon bersama saya malam hari ini, Algifari Aksa, yaitu tim advokasi Novel Baswedan.
Selamat malam Pak Al Ghifari.
Selamat malam Mbak Fina. Mbak Fani, sorry.
Ya, dengan Tiffany, Pak. Pak, kalau kita melihat bagaimana satu tahun berlalu sejak kasus penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Ada nada atau ungkapan yang pesimis begitu dari Novel bahwa kasusnya tidak akan diungkap, tidak akan pernah diungkap.
Anda juga merasakan hal yang sama, apa yang membuat akhirnya ada sinyalemen ke arah situ?
Ya, tentunya Novel sangat sangat logis menjadi pesimis dalam kasus ini karena jika dibandingkan dengan kasus-kasus.
Selain kasus Novel Baswedan ataupun kekerasan terhadap Novel Baswedan.
Jika kita analisa juga, ini kasus yang sebenarnya kalau untuk level penyerang tidak terlalu rumit.
Novel pun sudah menyampaikan itu ke penyidik.
Kalau saya jadi penyidik mungkin sebulan 2 bulan sudah selesai karena banyak fakta-fakta yang terang benderang bisa digunakan untuk menjerat si pelaku.
Yang kedua, bagaimana respon dari pemerintah dan respon dari Pak Jokowi.
Kita boleh membandingkan dengan misalnya kejadian-kejadian.
Sebelumnya kasus Munir, kemudian kasus penyerangan aktivis anti korupsi Tama Satria Langkun ketika presiden ketika itu dengan cepat.
Walaupun dengan desakan masyarakat sipil, itu membentuk sebuah TGPF untuk Munir.
Walaupun outputnya ataupun hasilnya tidak diumumkan kepada publik dan laporannya juga tidak jelas di mana.
Tapi TGPF Munir berhasil kemudian membuat rekomendasi sehingga kepolisian.
Bisa mengusut dan menjerat aktor, pelaku, dan orang orang yang mendukung kasus Munir.
Kemudian di kasus Tama Satria Langkun, SBY ketika itu H+1 langsung kemudian datang ke rumah sakit.
Walaupun sampai sekarang kasus tersebut tidak selesai juga.
Dan itu juga terkait dengan laporan kasus yang terkait dengan jenderal kepolisian.
Nah, kita meminta Pak Jokowi lebih maju dari itu sebenarnya.
Jadi satu tahun ini enough is enough gitu, cukup sudah gitu.
Jangan lagi bergantung kepada kepolisian yang menurut kami 1 tahun sudah terlalu lama.
Dan ini tidak hanya terkait Novel, tapi juga serangan terhadap seluruh gerakan anti korupsi, KPK, dan semuanya.
Bahkan jurnalis yang meliput kasus kasus anti korupsi ataupun kasus korupsi.
Dan kemarin statement dari Pak Jokowi juga kembali menyerahkan ke kepolisian sampai menyerah gitu kan.
Nah, seharusnya sebagai atasan langsung dari Kapolri, atasan dari kepolisian, dia ada sistem monitoring.
Sampai kapan kasus ini akan diserahkan oleh kepolisian atau jangan-jangan kasus ini memang kepolisian tidak sanggup.
Atau harus dibantu dengan TGPF.
Jadi kita di satu tahun kasus Novel Baswedan tadi juga aksi di depan istana meminta kebijaksanaan dari Jokowi untuk segera.
Dan satu tahun ada.
Adalah.
Batas waktu yang sudah cukup lama sebenarnya gitu.
Oke, kalau tadi Anda katakan harusnya tidak terlalu rumit.
Sampai dengan 2 bulan harusnya bisa.
Banyak sekali ornamen-ornamen bantuan tambahan dari Australia untuk mengecek CCTV.
Kemudian juga dari KPK sendiri, ada juga pastinya dari Polri, dari polisi gitu.
Skala Anda melihat dalam kurun waktu atau rentang waktu satu tahun ini.
Skala 1 sampai 10 sudah ada di skala berapa untuk pengusutan kasus ini?
Kalau kita menilai mungkin skalanya baru sampai 4, bahkan ya tidak lebih dari 5.
Tadi kalau statement dari CNN mengutip Pak Iqbal, ternyata masih penyelidikan.
Sementara sudah terang benderang bahwa ini seharusnya sudah naik ke level penyidikan.
Karena sudah jelas tindak pidananya.
Tinggal dicari siapa pelaku dan mengumpulkan alat bukti.
Nah, ada opsi yang lain sebenarnya.
Ketika Pak Jokowi hanya menerima input dari Kapolri ataupun dari timnya yang lain.
Kemarin ada janji untuk menemui keluarga Novel.
Jokowi bisa manggil lagi ke keluarga Novel untuk mendengar langsung seperti apa sih kasus ini.
Kenapa harus TGPF?
Saya rasa itu opsi yang cukup bijaksana.
Sehingga nanti Pak Jokowi juga bisa menyimpulkan.
Tidak hanya sepihak dari bawahannya.
Tapi juga dari korbannya langsung.
Dari orang yang saat ini sedang menuntut keadilan secara langsung.
Jadi kita berharap Pak Jokowi bisa dapat input yang lain.
Sehingga tidak punya kebijaksanaan yang lain.
Oke, dengan adanya usulan untuk pembentukan TGPF sendiri,
Ini akan semakin menambah skala itu.
Tadi Anda bilang masih ada di skala 4, 5.
Anda masih optimis skala itu akan naik dengan adanya TGPF ini?
Justru mungkin kalau ada TGPF juga biasa-biasa saja.
Karena kita berkaca pada TGPF TGPF sebelumnya.
Misalnya salah satunya Munir.
Ya, kalau TGPF kasus Munir.
Setidaknya pelaku lapangannya itu dihukum.
Orang yang mendukung beberapa orang itu dihukum.
Orang yang mendukung dihukum.
Dan pelaku orang yang meracun kan sudah dipidana.
Bahkan sudah keluar.
Dan ini lebih buruk menurut saya.
Ketika di kasus ini aktor ataupun pelaku lapangan saja tidak terungkap.
Cup.
Bagaimana bisa mengungkap orang yang menyuruh.
Ataupun intelektual leadernya gitu.
Oke, dari tim advokasi dan juga dari Nova Baswedan sendiri.
Masih terus berjuang berupaya untuk mengungkap kasus ini.
Jika masyarakat Indonesia juga diamkan ini.
Ini bisa terjadi kepada siapa saja.
Orang yang aktif dalam gerakan anti korupsi.
Ataupun gerakan hak asasi manusia.
Jadi kita mendukung Novel.
Bukan hanya mendukung Novel secara pribadi.
Tapi juga institusi KPK dan gerakan secara keseluruhan.
Nah, dari tim advokasi.
Rencananya dalam 1-2 minggu ke depan.
Kita juga mengeluarkan sebuah laporan.
Dan berbagai fakta yang kita kumpulkan secara independen.
Di luar dari apa yang dilakukan oleh polisi.
Di luar dari apa yang dilakukan oleh Komnas HAM.
Dan segera kita akan selesaikan dan rilis 1-2 minggu ini.
Oke, Pak Al Ghifari, terakhir singkat saja.
Ini pasti akan menjadi pertanyaan yang paling banyak sering ditanyakan.
Karena membuat banyak orang penasaran juga di luar sana.
Menurut Anda, menurut tim advokasi.
Apa sih yang kemudian membuat kasus ini lambat atau susah sekali diungkap gitu?
Semua barang bukti sudah ada, saksi juga sudah ada.
Novel juga sudah beberapa kali berulang kali memberikan kesaksiannya.
Kalau Novel memberikan informasi bahwa ada jenderal yang terlibat.
Ataupun ada orang-orang di kepolisian yang sebenarnya tidak mau mengungkap kasus ini gitu.
Nah, ini yang kendala yang utama menurut kami.
Ada pihak di kepolisian yang ingin mengungkap.
Tapi ada juga pihak di kepolisian yang tidak ingin kasus ini selesai.
Gitu. Jadi kalau Novel bilang ada jenderal yang terlibat.
Berarti kan kalau jenderal dia punya pasukan.
Dia punya memegang struktur di kepolisian.
Sehingga bisa mempengaruhi kerja kerja di kepolisian.
Sehingga menurut kami kalau memang itu betul.
Lebih baik TGPF dulu. Perkara nanti apakah kepolisian yang menyidik.
Ataupun yang lain itu bisa dipertimbangkan kembali gitu.
Yang jelas fakta-fakta awal.
Fakta-fakta yang pokok harus dibuat oleh tim yang independen.
Ada jenderal yang terlibat, ini juga bisa dipertanggungjawabkan.
Dari pihak Novel Baswedan ya untuk nama atau siapa sosok jenderal yang terlibat ini kan?
Berarti keluar namanya.
Ya, Novel Baswedan juga sudah menyampaikan ke penyidik di BAP di Singapura.
Novel menyampaikan banyak hal di Singapura dan berbagai fakta cukup panjang.
Dan untuk jenderal yang terlibat.
Novel menyatakan bahwa lebih baik di TGPF.
Karena kalau diungkapkan Novel di kepolisian.
Satu, apakah penyidik-penyidik yang junior-junior ini mau mengusut seniornya?
Apakah kemudian kalau seniornya yang level lebih tinggi dari kepolisian ini mengizinkan?
Ataupun melakukan backup terhadap penyidik di lapangan.
Kemudian tidak terjadi konflik di internal dan seterusnya.
Kita juga mempertimbangkan bahwa ini baik juga untuk kepolisian gitu.
Jadi di kepolisian tidak ada konflik nanti di kepolisian internal.
Ataupun tidak ada tindakan tindakan tidak profesional lainnya.
Dan ini menurut kami justru menyelamatkan kepolisian.
Oke, jadi intinya bukan bisa atau tidak bisa, tapi mau atau tidak mau ya untuk mengungkap kasus ini ya?
Baik, terima kasih Algifari Akso.
Tim advokasi dari Nova Baswedan sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih Mbak Fani, terima kasih CNN.
Kita lihat kata apa saja yang dicuitkan netizen lewat tagar Novel Baswedan.
Seperti biasa kita akan lihat data ontologi berikut yang berhasil dikurasi oleh tim dari Transmedia Sosial.
Saya akan buka.
Seperti biasa kita akan ada tiga kata atau beberapa kata yang related dengan hashtag atau tagar Novel Baswedan, termasuk TikTok Novel.
Yang pertama tentunya ada kata novel, kemudian kita geser.
Yang kedua, berikutnya ada kata disiram.
Lalu berikutnya juga ada kata teror.
Nah, kata lain yang juga muncul ada TikTok novel, korupsi, mendesak, dan sebelah mata.
Kita tutup data ontologinya.
Kita akan buka bagaimana komentar-komentar netizen terkait dengan satu tahun Novel Baswedan.
Yang pertama, netizen tentunya mendesak pemerintah untuk menuntaskan kasus ini ya.
Kita akan buka yang pertama, ini dia dari akun @tatielmir.
Hari ini 11 April, tepat satu tahun penganiayaan Novel Baswedan.
Tapi pelaku dan penyuruh tetap belum ditangkap dan diungkap.
Sebegitu rumitkah? Ada apa?
Lalu berikutnya @theuncled.
Kasusnya Novel Baswedan ingin dikaburkan bukan diselesaikan.
Lalu berikutnya ketiga @sitorusdina.
Semoga bukti-bukti segera dapat ditemukan dan dipastikan semoga aktor di belakang layar juga berhasil ditemukan dan dihukum sesuai hukum yang berlaku.
Semoga seluruh anggota KPK tetap semangat, bersih, dan selalu waspada.
Berikutnya The Project mencuit tidak diselesaikannya kasus penyiraman Novel dengan air keras mengirimkan pesan bahwa KPK sedang dilemahkan.
Ayo Pak Jokowi, penuhi janji kampanyemu untuk berantas korupsi, kami dukung.
Dan yang terakhir dari Etsy Putra Batubara.
Semoga tidak sampai masuk tahun kedua.
Tagar kami bersama Novel, tagar Novel Baswedan.